Rambut yang indah dan sehat pasti menjadi dambaan semua orang, terutama bagi kaum hawa.
Namun apa jadinya bila rambut kita kering dan berketombe?
Pasti akan membuat kita tidak percaya diri.
Nah, bagi Anda yang memiliki keluhan rambut kering dan berketombe,
Mungkin terapi asap bubuk rempah bisa menjadi solusinya.
Seperti apa terapi asap rambut ini? Berikut liputannya.
Memiliki rambut kering dan berketombe sangat mengganggu aktivitas dan mengurangi rasa percaya diri.
Nah, di salah satu rumah kecantikan di Surabaya, Jawa Timur ini.
Ada terapi untuk rambut yang bisa memberikan kelembapan pada kulit kepala sehingga mencegah timbulnya ketombe.
Namanya terapi asap bubuk rempah atau disebut juga arusa.
Selain itu, terapi ini juga memberikan wangi aromaterapi pada rambut.
Hingga 7 hari lamanya.
Terapi asap rambut ini dimulai dengan membersihkan rambut dengan keramas untuk menghilangkan debu, kotoran yang menempel.
Setelah dibilas hingga bersih, kemudian diberi krim susu domba yang sudah dicampur daun.
Campuran ini untuk memberikan nutrisi bagi rambut sehingga membuat rambut terasa lebih lembut.
Setelah dibalurkan merata ke seluruh rambut, pijat kepala sesuai dengan titik refleksi agar makin rileks dan krim meresap sempurna.
Setelah krim merata pada rambut, barulah diberi penguapan selama 15 menit.
Setelah dibilas hingga bersih, barulah metode pengasapan diterapkan dengan membakar campuran rempah-rempah.
Asap rempah atau spa rambut arusa untuk menguatkan akar rambut dan mencegah timbulnya ketombe.
Dan yang menjadi favorit para pelanggan yaitu aromanya yang bisa bertahan selama 7 hari.
Aku tadi juga nyobain perawatan Arusa, enak banget.
Terus apa ya, kayak beda gitu. Soalnya rambutnya pakai diasepin dari aroma rempah-rempah gitu. I don't mind.
Dengan merogoh kocek Rp160.000.
Pelanggan selain mendapat perawatan rambut ala Timur Tengah.
Juga dimanjakan dengan layanan lukis tangan atau henna.
Untuk semakin tampil cantik dan percaya diri.
Francisca Wijaya, Surabaya.